Hari-hari ini belakangan ini Bang Idrus menyampaikan ke publik, itu hasil pembicaraan dengan Pak Jokowi atau dengan ketua umum tiba-tiba saja bahwa Golkar akan bergabung atau Pak Jokowi akan bergabung dengan.
Bukan, ya begini Mas Yogi. Jadi ini kan biasa lah kita. Bukan orang nanya-nanya. Loh gimana nih Pak Jokowi ini ada isu begini, saya jelasin.
Ya saya jelasin pertama, kalau Jokowi masuk Golkar memang salah.
Memang salah nggak? Saya tanya begitu. Kan tidak salah.
Kenapa tidak salah? Karena Golkar ini adalah partai go public. Golkar ini adalah partai milik rakyat.
Kalau bukan milik keluarga, bukan milik kelompok.
Bukan nyindir, fakta memang Golkar begitu.
Kalau ada yang tetangga.
Contohnya partai yang milik keluarga ada?
Nah, saya kira Kompas ini kan adalah suatu apa yang paling terkenal dan yang paling matanya yang paling jeli itu di antara sekian banyak ini Kompas. Oh, kok Kompas? Ini ada.
Jadi Kompas pasti lebih tahu dari saya.
Bukan, Kompas lebih paham. Maka Kompas harus bisikin saya dulu dong.